Penyelesaian kasus pelanggaran hak asasi manusia baik kasus lama maupun kasus baru.
Menjadi salah satu program bidang politik hukum dan keamanan.
Menko Polhukam Mahfud MD menegaskan pemerintah akan meningkatkan perlindungan terhadap hak asasi manusia.
Untuk bidang saya, Polhukam, banyak.
Karena saya ini membawahi 17, 10 kementerian dan 7 lembaga pemerintah non kementerian. Jadi banyak.
Sekali, tetapi.
Saya menyampaikan pokok-pokoknya tadi, kebijakan umumnya.
Pertama, penyelesaian kasus-kasus pelanggaran HAM.
Yang sekarang menjadi catatan kita dan catatan publik.
Yang secara garis besar dibagi dua, pelanggaran HAM di masa lalu dan pelanggaran HAM yang sekarang sedang terjadi.
Tentu yang ke depan.
Itu tidak usah diagendakan untuk satu kegiatan tertentu karena rutin.
Agar tetap dilindungi, peningkatan perlindungan hak asasi manusia.
Yang kedua, kita bersepakat tadi bahwa untuk penegakan hukum.
Maka Kejaksaan Agung meningkatkan kedisiplinannya.
Dan betul-betul mengawal penegakan hukum.
Bukan secara formal.
Formalitas.
Dan tidak boleh ada penegak hukum atau oknum penegak hukum.
Yang bermain mata, bermain-main, berkolusi dengan orang.
Di luar lembaga penegak hukum untuk satu atau beberapa perkara.